Polda Metro Jaya membekuk 4 pelaku perampokan bersenjata api di sejumlah minimarket.
Total ada 14 lokasi yang disatroni pelaku dengan kerugian uang mencapai 400 juta rupiah.
Inilah aksi perampokan minimarket di kawasan Utan Kayu, Jakarta Timur.
Yang terekam kamera pengintai atau CCTV.
Dengan menggunakan dua sepeda motor, tiga pelaku berpakaian rapi ini
Langsung masuk ke dalam minimarket.
Dari rekaman, terlihat seorang pelaku menodongkan senjata.
Ke salah satu karyawan minimarket sebelum dibawa ke bagian belakang.
Untuk menunjukkan brankas.
Sementara pelaku lainnya mengambil uang yang berada di meja kasir. Lewati.
Wakil Direktur Reserse Kriminal Umum Polda Metro Jaya, AKBP Ade Ari mengatakan,
Para pelaku telah beraksi di 14 lokasi dan berhasil membawa kabur uang tunai 400 juta rupiah.
Sasaran mereka yaitu minimarket yang sedang dalam kondisi sepi pembeli.
Dan beroperasi selama 24 jam. Terhadap para tersangka kami jerat.
Petugas berhasil mengamankan dua pucuk senjata airsoft gun.
Sebilah golok, tas ransel, sepeda motor, dan handphone sebagai barang bukti.
Untuk mempertanggungjawabkan perbuatannya,
Tersangka dijerat pasal 365 KUHP dengan ancaman 12 tahun penjara. Badru Zamal,